Sebanyak 24 kapal penyeberangan berkapasitas besar dioperasikan pada puncak arus balik untuk rute Pelabuhan Bakauheni menuju Merak.
Salah satunya kapal roll on roll off Kirana 2.
Kapal ini mampu menampung 150 kendaraan berukuran sedang, lengkap dengan sejumlah fasilitas keamanan dan juga keselamatan bagi penumpang.
Keamanan dan keselamatan penumpang menjadi prioritas utama, terlebih masa angkut Lebaran di mana ratusan ribu penumpang melakukan penyeberangan.
Sang kapten tengah mengawaki kapal, memastikan kapalnya layak laut atau seaworthy.
Tentu saja, karena tanggung jawab puluhan ribu penumpang ada di pundaknya.
Dilengkapi dengan perangkat kemudi induk dan perangkat kemudi.
Membantu, jurumudi kapal atau rudder memastikan kapal bergerak dengan arah dan kecepatan yang sesuai.
Meski sudah puluhan tahun melaut, para awak kapal ini tetap harus tunduk dengan prosedur pelayaran.
Taruhannya adalah keselamatan penumpang.
Pada kapal yang beroperasi sejak 1989 ini, harus dipastikan setiap perlengkapan keselamatan berada di tempat masing-masing.
Saya kemudian berkeliling melihat fasilitas di kapal berukuran panjang 100.
dengan lebaran berkualitas berat
Dengan lebar 17 meter ini.
Tak hanya ruang-ruang tunggu penumpang berpendingin udara, kapal ini pun lengkap dengan kafetaria.
Bahkan ruang untuk pijat bagi penumpang.
Nah, tidak hanya urusan keselamatan, ternyata urusan kenyamanan penumpang pun juga perlu diperhatikan.
Pak, lagi pijet ini enak gak sih, Pak?
Wah, sangat enak gitu, membantu kesehatan.
PT Angkutan Sungai Danau dan Penyeberangan ASDP Persero bertanggung jawab penuh.
Atas pengelolaan keselamatan kapal-kapal besar saat berlayar.
Ya, memang yang perlu kita antisipasi adalah faktor cuaca ya, karena kembali lagi safety menjadi prioritas utama kita ya.
Selama masa mudik Lebaran 2017, sebanyak 2.400 perjalanan dari Pelabuhan Merak ke Pelabuhan Bakauheni dan sebaliknya dioperasikan.
Meski mudik Lebaran hampir usai, keselamatan dan kenyamanan penumpang harus terus berjalan.
Roni Satria, Selat Sunda.